Ya, Bapak tidak tahu bagaimana kerja.
Tolong tenang dulu di sana. Setiap
Orang yang terkena virus ini, itu bisa aja dia nggak punya gejala.
setiap orang yang terkena virus ini itu bisa aja dia tidak punya di jalan
Kamu aja kalau dicek aja pas positif.
Satu keluarga yang positif COVID-19 menolak untuk dievakuasi pada Rabu siang.
Adu mulut antar pihak keluarga dan petugas kesehatan mewarnai penjemputan keluarga.
Yang terdiri dari suami, istri, dan dua anak.
Mereka merupakan keluarga kawasan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Satu keluarga tertular dari sang suami yang merupakan pedagang di pasar tradisional Patra Kebon Jeruk.
Dirinya diketahui positif setelah mengikuti tes swab massal di pasar tersebut pada 17 Juni lalu.
Pada akhirnya petugas kesehatan hanya dapat mengevakuasi 3 orang ke Wisma Atlet.
Sementara seorang lagi menjalani isolasi mandiri.
Hingga Kamis dini hari,
Ada 23 orang positif COVID-19 yang melakukan isolasi mandiri di lokasi ini.
Pabrik pengolahan kayu di Kota Probolinggo, Jawa Timur, PT Kutai Timber Indonesia,
Tutup total selama 2 minggu.
Akibatnya sebanyak 3.000 karyawan dirumahkan.
Penutupan ditetapkan menyusul 8 karyawannya positif COVID-19.
Dan satu orang meninggal dunia.
Pabrik sudah ditutup sejak Selasa lalu.
Dan baru kembali dibuka jika sudah ada rekomendasi dari tim gugus tugas.
Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Probolinggo.
Masih dari Jawa Timur, Rabu sore, Bupati Ponorogo Ipong Muchlissoni.
Mengumumkan 10 warga yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Enam di antaranya merupakan santri Pondok Pesantren Modern Gontor Darussalam Ponorogo.
Yang berada di Kecamatan Siman.
Mereka berasal dari Makassar, Manado, Banjarmasin, Ternate, serta Gowa, Sulawesi Selatan.
Keenam santri ini sudah berada di pondok sejak 12 Juni lalu.
Mereka datang hanya dengan membawa surat keterangan sehat, bukan hasil rapid test.
Dari hasil tracing, ada 113 santri yang sempat kontak erat dengan pasien positif.
Tujuh di antaranya sudah melakukan tes swab dan tengah menunggu hasil.
Sedangkan sisanya akan mengikuti tes swab Kamis.
Santri positif rencananya akan dikirim ke Pondok Pesantren Gontor yang berada di Ternate, Maluku Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.